Pasukan Timnas Indonesia tiba di tanah air melalui Terminal 2F Bandara Internasional.
Soekarno-Hatta Selasa sore. Sebelumnya punggawa Garuda berhasil meraih 3 poin di partai kedua.
Melawan Brunei di Stadion KLFA Kuala Lumpur dengan skor telak 7-0. Setibanya di Bandara Soekarno-Hatta,
Para pemain dan pelatih diserbu para penggemar yang merupakan penumpang untuk bersuah foto pada
Momen kepulangannya ke tanah air. Para pemain timnas mengaku bersyukur bisa meraih hal positif untuk
Modal di pertandingan selanjutnya. Mas Abimanyu, sedikit Mas, gimana lihat hasil pertandingan?
Kemarin cukup puas? Alhamdulillah. Selanjutnya gimana nih? Ya, kita bakal usahakan yang terbaik. Mas Witan dikit dong, kasih.
Kemenangan dua kali, Mas. Gimana? Alhamdulillah kita bisa memenangkan pertandingan dan kita harus fokus di pertandingan selanjutnya. Untuk melihat ke depan nanti pertandingan selanjutnya.
Semoga kita bisa memenangkan pertandingan.
Sementara pelatih timnas Indonesia Sintayong mengatakan usai pertandingan melawan Brunei,
Timnas Indonesia akan kembali melakukan persiapan untuk menghadapi pertandingan selanjutnya melawan.
어제 경기 끝났고 오늘 이제 컨디션 조절하면서 태국전 잘 준비할 것이다. 기대해 주면 좋겠다. 아, 이제.
Dengan persiapan matang ditambah kemenangan atas Brunei Darussalam, Sintayong berharap rasa
Percaya diri para pemain timnas Indonesia akan meningkat. Dalam menghadapi laga melawan Thailand.
Pada Kamis mendatang di Stadion Gelora Bung Karno. Dimas Arief Setiawan, Tangerang, Banten.